Setelah beberapa hari diguyur hujan, sebagian jalan di Jakarta rusak.
Hal ini bisa membahayakan pengendara dan menyebabkan terjadinya kemacetan lalu lintas di beberapa titik jalan.
Kadang kalau gelap gitu, apalagi kalau malam-malam, kan kita nggak tahu kalau ada lubang gitu.
Kalau kita sering lihat tiap hari sih bisa ngapalin lah istilahnya.
Tapi kalau orang jauh misalnya ya udah berbahaya sekali lah gitu.
Sangat berbahaya sekali.
Apalagi kalau kondisi hujan nggak bisa menghindari, apalagi kalau kan dia nggak kelihatan gitu loh. Ada 4.072.
Dua titik jalan yang rusak pasca banjir di lima wilayah Jakarta.
Yakni 357 titik di Jakarta Pusat, 975 titik di Jakarta Barat,
Titik di Jakarta Timur, 814 titik di Jakarta Selatan.
Dan lubang terbanyak berada di daerah Jakarta Utara, yaitu 1.153 titik.
Namun sejumlah jalan yang rusak kini sudah diperbaiki oleh Dinas Bina Marga.
Mulai bulan Januari kemarin, dari awal bulan itu, setelah terjadi musim hujan ya Januari.
Kita hitung sampai bulan ini itu sudah hampir 4.072 titik.
Titik kerusakan yang sudah kita perbaiki.
Hari menambahkan kerusakan paling parah terjadi di daerah Kelapa Gading dan Pademangan.
Ia juga mengatakan Dinas Bina Marga berkeliling setiap hari guna mencari dan memperbaiki jalan yang rusak.
Perbaikan dilakukan dengan teknik pengaspalan cold mix dan scrap untuk menutup lubang dalam waktu cepat.
Hal ini dilakukan demi keselamatan pengendara.
Dia Ayu Lestari.